Jadi Prof menjadi Menteri Muda Perdagangan dan kemudian puncak karir kan sebenarnya bisa dibilang Gubernur Bank Sentral, benar nggak Prof? Ya, ya.
Saya membaca di bukunya Prof. Derajat, sebenarnya ini penghargaan yang lumayan agak jarang karena dari menteri muda ke gubernur bank sentral. Gitu.
Tapi justru pada saat puncak karir, Prof bisa dibilang tidak dapat menamatkannya sebagai akhir. Benar. Dengan menamatkannya dengan apa? Sebagai titik terakhir, finish. Dengan enak gitu Gitu.
Itu yang bisa membahayakan saya terus terangnya ya. Karena saya oleh para mahasiswa dianggap pahlawan gitu, kok ini orang kok berani melawan Pak Harto.
Padahal saya bukannya maksud melawan siapa-siapa gitu ya. I'm just trying to be professional and I did do it professionally gitu ya.
Sampai sekarang saya masih merasa yang saya lakukan itu bisa saya pertanggungjawabkan.
Tetapi ya ada yang marah.
Ya udah, saya harus menerima konsekuensi dari tindakan saya.
Jadi mula-mula saya selama hampir 3 bulan itu diundang ke banyak universitas oleh dewan-dewan mahasiswa.
Selain Fakultas Ekonomi, rumah saya sendiri UI.
Begitu masuk semua orang tepuk tangan nggak karuan gitu.
Beliau dulu harus lari dari Indonesia pada waktu berbeda pendapat dengan Bung Karno.
Jadi beliau juga bilang sama saya, oke.
Sekarang setelah ini semua, kamu pergi.
Kalau beliau nggak apa-apa.
Tapi kalau kamu nyupir mobil ditabrak kurang bagaimana gitu.
Karena Prof Derajat mengajar menjadi dosen di Harvard.
Prof, ini kampusnya kalau anak sekarang bilang bukan kampus kaleng-kaleng.
Jadi Prof tetap secara akademik sungguh dihormati.
Lembaga-lembaga pendidikan internasional.
Saya mempunyai semacam passion ya untuk mengajar.
Karena itu juga pada waktu lari akhirnya diterima di Harvard.
Direkturnya namanya Prof. Jeffrey Sachs yang teman baik saya.
Beliau yang mengatakan just work here.
Jadi saya di situ saya menulis buku.
Sekali-sekali diundang ke Fakultas Ekonomi, ke Business School untuk memberikan kuliah tamu.
Pada akhirnya menerbitkan buku yang diterbitkan oleh LP3ES.
Mengelola Bank Indonesia di masa krisis.
Dan Bergulat dengan Krisis diterbitkan oleh apa ya?
Penerbit dari Sinar Harapan.
Saya kalau saya tahu betul dan pasti banyak muridnya Prof.
Derajat ini tahu bagaimana kecanduannya.
Seorang Sudrajat Djiwandono ini menulis.
Sampai akibatnya kalau nggak salah putranya Mas Derajat, Mas Tommy apa Mas Budi yang trauma.
Melihat ayahnya keseringan nulis tesis apa disertasi, Prof?
Saya kemudian ini udah setelah saya.
Atau pada waktu saya menulis disertasi itu memang kayaknya nggak pernah tidur, ngeluh gitu ya.
Dan dulu kan tidak seperti sekarang, semuanya masih paper ya.
Iya, dan nggak anunya print out dari komputer itu kertasnya gede gitu loh.
Jadi kamar saya itu ya kayak.
Dengan kertas-kertas yang kertas-kertas
Sudah ini saya sobek dan seterusnya gitu kan. Tumpukan buku.
Nah, saya memang terus-terusan takut pada waktu itu anak saya yang.
Anak saya yang pertama itu nggak tahu ya umur, mungkin umur 8 gitu ya.
Dia melihat bapaknya yang berkeluh kesah ini kayaknya traumatik gitu.
Karena pada waktu dia ditanya oleh teman-teman.
Dia tuh selalu tanya, "Do I have to write dissertation?"
Ada orang trauma melihat orang justru belajar.
Saya bilang, aduh, kalau anak saya jadi buta huruf karena bapaknya begini.
Kekhawatiran Prof adalah jangan sampai nanti anaknya buta huruf.
Untungnya tidak terjadi, dia masih sekolah sampai di apa namanya John Hopkins sekolah.
Kalau enggak, Prof, benar-benar ini masa sih ada anak trauma karena ngelihat ayahnya belajar terus.
Tapi begini ya, passion terhadap mengajar ini memang saya teruskan ya.
Setelah pensiun saya mengajar di Nanyang University ya.
Itu sampai 20 tahun.
Nah itu apa namanya, saya ya sebetulnya nggak peduli tadi ya.
Waktu di Bappenas, waktu jadi menteri muda, jadi asisten menteri perdagangan, asisten Menko Ekuin, gubernur Bank Sentral.
Saya selalu mengajar gitu ya. Nah,
Pada waktu jadi gubernur malah lebih keren gitu.
Saya mengajar seminar moneter.
Mahasiswa cuma 15, saya panggil ke kantor saya, mereka saya jamu segala macam gitu.
Enak sekali diajarin terus malah dijamu lagi murid-muridnya.
Berbahagialah punya pengajar seperti Prof Derajat itu, iri saya dengarnya.
Tapi sampai dengan di NTU itu juga sama aja dengan gitu ya.
Di NTU itu sebetulnya ada aturan the maximum number of student di setiap kelas itu.
Ini graduate school ya Bu ya.
Jadi tidak boleh lebih dari 25.
Kecuali kalau dosennya mengizinkan.
Nah, saya orang yang tidak sampai hati untuk menolak orang yang kepengen belajar dari saya, nggak peduli berapa jumlahnya gitu ya.
Jadi kelas saya selalu open.
Tapi akhirnya ya mahasiswa saya sampai 40, sampai 35 gitu.
Kerjaannya tambah berat, tapi saya merasa senang bahwa I can share what I know with them ya.
Hanya memang sayangnya, quote unquote, mayoritas mahasiswa di NTU itu dari mainland Chinese gitu.
Meskipun juga dari seluruh dunia sebenarnya karena ini.
Maksudnya jarang dari Indonesia, ada tapi jarang.
Ada cuma satu dua aja lah ya.
Dan tapi dari Amerika ada, dari Inggris ada, Belanda, Kazakhstan dan sebagainya dan sebagainya.
Mereka, karena saya tidak pernah ngasih exam, tapi saya minta mereka nulis paper.
Sering bingung memilih topik gitu ya.
Terus saya bilang, Anda pernah jatuh cinta nggak?
Kalau Anda memilih topik itu, Anda harus punya interest yang luar biasa pada topik ini.
Seperti kalau Anda jatuh cinta, saya bilang gitu.
Kan orang kalau jatuh cinta kan tekadnya saya lebih baik mati daripada tidak dapat suami atau istrinya orang itu kan gitu ya.
Nah, sebab kalau tidak ada masalah ya nggak apa-apa, Pak.
Tapi begitu ada masalah, orang tuanya sakit.
Itu gampang sekali menyerah kalau kita tidak punya passion untuk nulis kayak gitu.
Jadi saya bilang kamu harus milih topik kalau seperti kamu milih istri atau suami.
Karena saya jatuh cintanya pada banyak orang.